Kok aneh ya?
Kenapa nggak ada yang lihat Andin?
Padahal GPS-nya masih di sekitar sini.
Bapak silakan tunggu di luar, saya akan periksa pasien.
Ini ada apa sih?
Elsa juga nggak ada.
Telepon gak diangkat lagi.
Aku cuma mau ngabarin aja kalau Elsa lagi sama aku, mah.
Ya ampun, Mama dari tadi itu nyariin Elsa.
Mama telepon gak diangkat.
Sekarang kamu sama Elsa lagi di mana?
Elsa sekarang ada di UGD Rumah Sakit Sejahtera, Ma.
Jadi ceritanya gini, Ma.
Elsa jatuh karena kesenggol mobil aku, Ma.
Aku juga nggak sengaja.
Tadi kelihatan agak bengkak.
Karena dia nggak bisa jalan, Ma.
Makanya aku mutusin untuk bawa ke rumah sakit.
Terus gimana sekarang kondisinya Elsa?
Sekarang sih Elsa masih diperiksa sama dokter, mah.
Mama datang ke sini ya.
Ya udah, Mama ke situ ya, Nino.
Elsa ada-ada aja sih.
Aku harus kasih tau papa deh.
Tapi papa kan lagi cari Andin.
Kalau aku kasih tahu Elsa masuk rumah sakit.
Papa nanti aja deh kalau gitu.
Padahal GPS-nya masih di sekitar sini. Gimana, udah ketemu Andin?